Ratusan kapal hanya terparkir di kampung nelayan Tambak Lorok, Semarang, Selasa siang.
Karena para pemiliknya memilih tidak melaut.
Salah satu nelayan pemilik kapal adalah Junaidi.
Kenaikan harga BBM yang membuat ongkos melaut naik hingga 40%.
Ditambah musim paceklik ikan membuat hidupnya terasa semakin berat.
Sebagai nelayan, Junaidi mengalami kesulitan mendapatkan solar.
Nelayan harus memiliki kartu pas kecil atau surat tanda kebangsaan kapal.
Dan kartu pelaku usaha kelautan dan perikanan atau Kusuka untuk membeli solar di SPBU.
Tetapi Junaidi mengatakan mengurus kartu tersebut sangat sulit.
Ini suratnya rumit, Mas. Daftar dari Kapolres, dari Pertamina, dari Kapolda, yes, rumit.
Keluhan itu diakui Ketua Kesatuan Nelayan Tradisional Indonesia KNTI Semarang, Slamet Ari Nugroho.
Menurutnya, dari 735 nelayan di Tambak Lorok, 400 di antaranya belum memiliki kartu tersebut.
Mereka terpaksa membeli solar secara ilegal dengan jeriken atau dari kapal lain.
Untuk mengatasi masalah ini, Slamet berharap pemerintah daerah mendirikan stasiun pengisian bahan bakar nelayan di Tambak Lorok.
setelah mendapatkan kartu junaidi mengalami kesulitan mendapatkan solar di spbu

itu nelayan masih kesulitan dengan tidak adanya spbn tersebut

Dinas Perikanan Kota Semarang mengkaji usulan tersebut.
Dinas mensyaratkan nelayan harus betul-betul memanfaatkan SPBN.
Jadi kami untuk melakukan pendirian kembali, itu kami harus tahu juga.
Harus memastikan juga apakah mereka benar-benar mau melakukan pembelian di situ atau enggak.
Karena waktu itu mereka lebih tertarik untuk membeli BBM kencing.
SPBN pernah berdiri di Tambak Lorok, Semarang, tetapi ditutup pada 2015.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.